Sejumlah pengemudi GrabCar berunjuk rasa di depan kantor Grab Indonesia.
Gedung Maspion Plaza, Pademangan, Jakarta Utara.
Salah satu tuntutan para pengemudi adalah pencairan bonus Lebaran 2017.
Yang sebelumnya sempat dijanjikan pihak perusahaan kepada mereka.
Jika tetap bekerja selama libur Lebaran.
Dengan adanya aksi unjuk rasa ini, maka sebagian besar pengemudi GrabCar juga tidak bekerja.
Sebelumnya, pada 27 Juni 2017, ratusan pengemudi GrabCar juga berunjuk rasa.
Di depan kantor Grab Indonesia karena mereka mengalami suspend massal.
Atau pemutusan hubungan kemitraan dari pihak perusahaan pada saat yang bersamaan.
Sementara pengemudi yang kemitraannya diputus masih memiliki saldo hasil kerja mereka yang belum dicairkan.
Sudah ada produser lapangan Arief Kurniawan di lokasi aksi unjuk rasa pengemudi GrabCar.
Tepatnya di Pademangan, Jakarta Utara.
Jadi Arief, apa
Apa saja poin besar tuntutan pengunjuk rasa selain yang tadi saya sebutkan?
Ya, selamat siang Daniar.
Saat ini aksi unjuk rasa dari pengemudi GrabCar masih terus berlangsung.
Tadi aksi unjuk rasa dimulai dari pukul 10 pagi dan hingga saat ini masih terus berjalan.
Ada ratusan dari mitra pengemudi GrabCar yang berunjuk rasa.
Dan di belakang saya saat ini aksi orasi masih terus dilakukan.
Dan memang poin utama dari tuntutan mereka adalah.
Mereka menuntut agar PT Grabcar Indonesia menghentikan tindakan.
Sewenang-wenang terhadap mereka yang sudah men-suspend akun mereka.
Dan berakhir pada pemutusan hubungan kemitraan.
Ya, seperti diketahui, para mitra GrabCar ini.
Mereka sebelumnya dijanjikan untuk mendapatkan insentif Lebaran.
Jika mereka bekerja pada musim Lebaran.
Dan tadi dari hasil informasi yang saya dapat dari para pengemudi.
Umumnya mereka itu mulai bekerja dari tanggal 11 Juni sampai dengan 26 Juni Lebaran H.
Dan selama kurun waktu tersebut, jika mereka terus bekerja.
Mereka dijanjikan akan mendapatkan THR atau insentif lebaran senilai 11 juta rupiah.
Dan dari pengakuan para mitra pengemudi GrabCar.
Pada saat tanggal 26 Juni ketika sudah selesai promo insentif Lebaran.
Tahu-tahu akun mereka disuspend.
Dan sebelumnya PT Grab Indonesia menyatakan suspend ini sifatnya hanya sementara.
Namun ujungnya pada berakhir pemutusan hubungan kemitraan.
Antara pengemudi dengan PT Grab Indonesia.
Tentunya hal inilah yang menjadi poin permasalahan aksi unjuk rasa saat ini.
Karena dari keterangan Ketua Front Driver Online Indonesia.
Dari Ketua Asosiasi Mitra Pengemudi GrabCar.
Ini ada 3.500 pengemudi yang mengalami suspend atau tidak mendapatkan hak-haknya.
Dan inilah sebenarnya poin utama yang dituntut oleh ratusan pengemudi GrabCar saat ini.
Dan memang sebelumnya dalam konferensi pers yang sudah dilakukan beberapa waktu lalu.
Sebelumnya mereka mengklaim akan ada 1.000 lebih pengemudi yang akan berunjuk rasa pada hari ini.
Namun nyatanya saat ini di lapangan hanya ada ratusan saja.
Dan saat ini aksi unjuk rasa masih berjalan cukup kondusif.
Namun memang terjadi kemacetan di Jalan Gunung Sahari.
Tepatnya di perintasan kereta api di dekat Mangga 2 Square.
Dan ada sekitar 500 personil kepolisian yang diturunkan.
Baik itu dari Polda Metro Jaya, dari Polsek Pademangan, dan juga dari Polres Jakarta Utara.
Dan hingga saat ini arus lalu lintas sedikit tersendat karena adanya mobil komando di belakang saya.
Yang masih terus menyuarakan hak-hak dari mitra pengemudi GrabCar.
Dan nantinya jika tuntutan mereka tidak direspon oleh PT Grab Indonesia.
Mereka mengancam pada tanggal 10 Juli nanti akan melanjutkan aksi demo susulan.
Di depan kantor pusat Grab Indonesia di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan. Dan tak hanya itu, mereka juga nanti akan membawa

Yang mereka terima, terutama yang mengalami suspend. Karena dari pihak manajemen PT Grab, mereka hanya mengirimkan email saja kepada mitra pengemudi untuk himbauan agar keluhan-keluhan dari pengemudi tersebut disampaikan melalui email Grab Support.
Dan setelah di email oleh para mitra pengemudi.
Hingga saat ini belum ada pernyataan resmi ataupun suatu bentuk jalan keluar.
Dialog terhadap kekecewaan yang mereka alami.
Jika memang ada mediasi ataupun ada solusi ataupun ada dialog antara pihak PT Grab Indonesia.
Dengan mitra pengemudi tentunya tidak akan ada aksi unjuk rasa saat ini.
Dan inilah sebetulnya.
Yang ditunggu oleh para mitra pengemudi.
Sebetulnya sampai sejauh mana sih respon dari PT Grab Indonesia?
Untuk bisa mengakomodir tuntutan atau minimal setidaknya transparansi terhadap mitra pengemudi.
Karena memang salah satu alasan dari PT Grab Indonesia mensuspend.
Yang disebutkan oleh para mitra pengemudi adalah.
Mereka dituding melakukan kecurangan dengan order fiktif atau order palsu.
Dan inilah yang kemudian dipertanyakan balik oleh mitra pengemudi.
Jika memang mereka melakukan pelanggaran kode etik.
Atau melakukan order fiktif, tentunya harus ada bukti.
Dan mereka menuntut bukti itu, mana buktinya?
Dan inilah yang sampai saat ini tidak bisa ditunjukkan oleh PT Grab Indonesia.
Sehingga akhirnya banyak dari para mitra pengemudi yang jumlahnya sejauh Jabodetabek mencapai.
Ini mengalami kerugian, tidak mendapatkan THR, tidak mendapatkan insentif.
Dan untuk insentif saja, seperti diketahui sebelum ada tarif promo Lebaran ini,
Para mitra pengemudi juga memiliki saldo di akun mereka.
Dan saldo inilah yang menurut pengakuan dari para peserta aksi unjuk rasa ini.
Tidak bisa dicairkan full.
Mereka yang tadinya mereka memiliki saldo 7.500.000 atau 8 juta.
Mereka hanya bisa mendapatkan 4 juta sampai dengan 4 juta.
Dan inilah yang dinilai bentuk senang wenangan dari PT Grab Indonesia terhadap mitra pengemudi.
Ya, terakhir Arief, Anda katakan tadi ada ratusan pengemudi yang saat ini sedang berdemo.
Tapi menurut analisa Anda, seberapa besar ini berdampak langsung pada penumpang?
Ya, memang dari keterangan Aris Clower sendiri sebetulnya ada 3.500 driver yang disuspend.
Dan jika kita melihat dari peserta aksi unjuk rasa saat ini, sepertinya dari analisa saya tidak terlalu mempengaruhi.
Mungkin order tidak akan secepat seperti biasanya.
Karena memang dari pihak Front Driver Online, asosiasi para pengunjuk rasa ini.
Mereka tidak memaksakan kepada para mitra lain.
Untuk ikut unjuk rasa pada hari ini. Jadi.
Sebetulnya selain dari mereka.
Selain dari mereka yang berunjuk rasa pada hari ini.
Para mitra-mitra pengemudi lain juga masih ada yang terus bekerja seperti biasa melayani penumpang. Daniar. Baik, terima kasih Arief Kurniawan.